Dan kita beralih ke perkembangan penyidikan pasca operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK di Kebumen, Jawa Tengah pada Sabtu lalu.
Ya, dua tersangka kasus dugaan suap pengadaan buku dan alat peraga di Dinas Pendidikan Kabupaten Kebumen dipindahkan ke rumah tahanan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ketua Komisi A DPRD Kebumen Yudi Trihartanto dan pegawai negeri Sigit Widodo terkena operasi tangkap tangan 15 Oktober lalu.
Selama 24 jam, Yudi Trihartanto dan Sigit Widodo diperiksa sebagai tersangka.
Yudi, politisi fraksi PDI Perjuangan, diduga menerima uang sebesar 70 juta rupiah sebagai setoran awal komisi proyek pengadaan buku dan alat peraga Dinas Pendidikan Kabupaten Kebumen.
Yudi Trihartanto ditangkap saat menerima uang dari S yang kini masih menjadi saksi.
S merupakan perwakilan dari Osma Group yang akan menjalankan proyek pengadaan buku dan alat peraga.
Sementara itu, Sigit Widodo, pegawai Dinas Pariwisata Kabupaten Kebumen, diduga ditunjuk Sekda.
Kabupaten Kebumen Andi Pradoyo sebagai perantara.
Dugaan KPK, suap hasil proyek sebesar 4,8 miliar rupiah ini rencananya dibagikan ke eksekutif maupun legislatif Kabupaten Kebumen.
Hingga Minggu malam, KPK masih memeriksa 4 saksi lainnya, termasuk Sekda Kabupaten Kebumen.
KPK juga masih mencari keberadaan Direktur Osma Group yaitu Hartoyo sebagai pihak yang diduga melakukan suap pada tersangka.
Dari 6 orang yang ditangkap, KPK menetapkan 2 orang sebagai saksi.
Maksud saya dua orang sebagai tersangka sementara empat lainnya ini berstatus sebagai saksi. Ya.
Operasi tangkap tangan ini diduga terkait kasus suap proyek pengadaan buku dan alat peraga di Dinas Pendidikan Kabupaten Kebumen dengan nilai proyek sebesar 4,8 miliar rupiah.
Dua tersangka adalah SGW, seorang pegawai negeri sipil di Dinas Pariwisata Kabupaten Kebumen, dan YTH, Ketua Komisi A DPRD Kabupaten Kebumen dari fraksi PDI Perjuangan.
Dari tangan tersangka, KPK menemukan barang bukti uang sebesar 70 juta rupiah yang ia terima dari Hartoyo, Direktur Osma Group di Jakarta, melalui perantara pengusaha di Kebumen.
Hartoyo sendiri hingga saat ini masih buron.
Seseorang yang tidak bekerja di bidang yang dia geluti, tetapi menjadi perantara atau ikut terlibat di dalam proyek yang tempat lain.
Oleh karena itu di sini memang.
Mengurusi bidang pariwisata, tapi ini orang yang merupakan kepercayaan.
Kepercayaan dari Sekda, ya, dari Sekda di Kabupaten Kebumen.